Informasi berikutnya, aksi kejar-kejaran terjadi saat polisi berusaha
Memberhentikan truk yang melaju ugal-ugalan di Sukabumi, Jawa Barat.
Saudara, sebuah video amatir merekam detik-detik saat anggota Satlantas Polres Sukabumi Kota
Mencoba menghentikan laju truk yang jalan ugal-ugalan.
Pengejaran bermula dari Jalan RA Kosasih hingga Jalan Raya Sukabumi, Cianjur.
Tak hanya membahayakan, sopir ini pun nekat mengabaikan arahan polisi.
Polisi ditabrak. Pelarian sopir truk terhenti usai terjebak dalam kepadatan arus.
Lalu lintas di Sikalarang, Jalan Raya Sukabumi, Cianjur.
Sang sopir sempat menjadi sasaran amukan warga karena sangat membahayakan pengendara lain.
Setelah ditangkap, sopir truk langsung dibawa ke Polres Sukabumi Kota untuk dimintai keterangan.
Saat kejadian, polisi meminta pengemudi untuk mengarah ke jalur selatan.
Saat melintas di Jalan Era Kosasi.
Namun, pengemudi malah memilih kabur dengan kecepatan tinggi.